Rabu 28 Desember lalu, penumpang Citilink Indonesia QG 800 tujuan Surabaya Jakarta dikejutkan.
Dengan pilot yang diduga mabuk sesaat sebelum menerbangkan pesawat.
Beragam reaksi terlontar, ada yang tidak ambil pusing namun banyak juga yang kecewa.
Kelalaian pilot Citilink Indonesia yang diduga mabuk sesaat sebelum menerbangkan pesawat 28 Desember lalu.
Menimbulkan bermacam reaksi.
Calon penumpang maskapai Citilink berujar evaluasi adalah hal yang penting untuk segera dilakukan.
Selain itu, maskapai harusnya memberi rasa aman kepada calon penumpang dengan memberi informasi lebih lanjut pasca kejadian.
Saya sempat shock sedikit ya menggunakan Citilink ini, mengingat Citilink yang selama ini bisa dikatakan anak perusahaannya Garuda.
Bonafiditasnya dan profesionalnya mungkin agak lebih.
Rate-nya lebih sedikit di atas yang lain.
Tapi saya dengan ini ya shock gitu.
Ya, mungkin ke depan juga memikir-mikir kalau memang seperti ada pertanggungjawaban ya.
Kayak CEO-nya informasinya mundur.
Artinya ada tindakan nyata dari level manajemen mereka.
Ya kalau tiket sih sudah kadung beli gitu.
Sampai sekarang masih merasa aman.
Hanya merasa itu kejadian itu salah satu accident ya.
Kayak once in.
A while maybe, tapi so far kayaknya Citilink memang salah satu maskapai yang lebih terpercaya.
Saya sih santai-santai aja karena.
Saya yakin bahwa dari sekian pilot cuma satu dua yang seperti itu.
Jadi mungkin hanya baru Citilink yang ketahuan.
Mungkin di maskapai-maskapai yang lain juga ada hal-hal yang seperti itu.
Tapi ya saya sih santai-santai aja.

Nggak ada sama sekali, nggak ada.
Tidak, belum ada sama sekali.
Kalau untuk asesmen langsungnya untuk sampai ini belum ada.
Tapi saya harap kalau ada kasus-kasus seperti ini.
Ya, maskapai entah itu yang berhubungan dengan penerbangan, maskapai, dishub dan sebagainya.
Harus langsung menanggapi hal ini dengan bersosialisasikan ke masyarakat.
apa yang anda inginkan untuk masyarakat yang baru ini
Ini bukan hanya
Ekspilognya saja.
Tapi dari manajemen harus diperbaiki.
Jadi ya ini untuk kepuasan penumpang.
Atau kita penumpang mungkin akan memilih meninggalkan ini.
Untuk menenangkan calon-calon penumpang itu juga pasti sih seharusnya dilakukan ya.
Supaya mereka merasa aman.
Apalagi pada waktu sekarang ini yang sangat sibuk, masa liburan, pasti banyak yang lebih cemas.
Jadi sebenarnya untuk menenangkan masyarakat atau penumpang sendiri.
Ini jangan dibiarkan.
Kita harus, Citilink harus lebih memperhatikan ini.
Karena untuk ke depannya supaya tidak ada lagi kasus-kasus yang seperti ini.
Sebenarnya bukan untuk hanya Citilink, semua maskapai lah.